Video seorang guru menganiaya siswa salah satu SMP negeri di Surabaya, Jawa Timur.
Beredar luas di media sosial.
Dalam video berdurasi 3 detik tersebut tampak seorang guru memukul seorang siswa.
Yang sedang berdiri di depan kelas.
Selain itu, sang guru juga melontarkan kalimat tidak pantas kepada siswa tersebut.
Peristiwa yang terekam dalam video diketahui terjadi pada Selasa 25 Januari lalu.
Di SMP Negeri 49 Surabaya.
Sang guru menganiaya siswa kelas 8 berinisial RS diduga hanya gara-gara
Tidak bisa menjawab soal yang ia berikan.
Pasca kejadian, ibu dari RS mengatakan putranya enggan masuk kembali ke sekolah.
Karena trauma dengan tindak kekerasan yang dialaminya.
Pulang langsung ke kamarnya itu ya langsung tiduran, baju enggak dilepas, enggak apa, langsung tiduran.
Nggak cerita.
Nggak cerita, nggak berani cerita, soalnya kan takut itu tadi, diancam tadi.
Kan ada kata-kata terakhirnya gitu juga, kan ada kata-katanya.
Tak santap, ndasmu matek.
Gurunya yang bilang. Iya.
Peristiwa ini telah dilaporkan orang tua korban ke Polrestabes Surabaya pada Sabtu siang.
Orang tua korban juga menyertakan bukti hasil visum dari Rumah Sakit Bayangkara Surabaya.
Untuk melengkapi laporan.
Kasus kekerasan di dunia pendidikan sontak membuat kaget Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Pada Sabtu siang, mantan Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Kota Surabaya ini mendatangi.
SMP Negeri 49 Surabaya untuk menegur langsung guru yang bersangkutan.
Saat bertemu dengan Eri, guru mata pelajaran olahraga itu hanya bisa menangis dan memohon maaf.
Meski demikian, Wali Kota Surabaya akan tetap menjatuhkan sanksi tegas.
Dan menyerahkan kasus ini pada proses hukum agar kejadian serupa tidak terulang.
Senin pagi, J. Oknum guru olahraga SMP Negeri 49 Kota Surabaya yang melakukan pemukulan terhadap siswanya.
Menjalani pemeriksaan di unit pelayanan perempuan dan anak Mapolrestabes Kota Surabaya.
Setelah memeriksa tiga orang saksi dan mengumpulkan sejumlah bukti,
Polresta Kota Surabaya menetapkan oknum guru tersebut sebagai tersangka.
Dengan adanya pelaporan ini, kita langsung sinergi di bawah, turun ke lapangan berkomunikasi dengan pihak korban.
Dan kita langsung melakukan perlindungan korban, termasuk pemeriksaan psikologi, pendampingan, respon cepat.
Ketika ada permasalahan ini.
Dan hasilnya kami juga bisa langsung berkomunikasi dan melakukan pemeriksaan terhadap tersangka.
Dan kami sudah menetapkan oknum guru itu sebagai tersangka.
Dan hari ini pun juga masih dilakukan pemeriksaan pendalaman-pendalaman terhadap peristiwa yang terjadi kemarin.
Kasus ini pun sedang ditangani oleh Polresta Kota Surabaya untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.